Ada penumpang di jalan yang mau ngojek.
Terus abang antar?
Ntar dulu dah, Abang mandi dulu.
Ih, mandinya ntar aja, Bang.
Ntar di jalan kalau sampai maghrib gerah.
Bang Udin mau ke mana?
Lo mau tahu urusan gua?
Ternyata abang belum jalan.
Saya pengen beli bubur, Bang.
Dua bungkus aja, Bang.
Kirain 10 bungkus.
Dua bungkus aja dulu.
Iya, tunggu ya.
Waalaikumsalam. Bang Udin, ada apa? Saya mau ngasih kolak.
Bentar. Diterima ya. Kalau nggak diterima, saya nggak mau nerima kolaknya. Iya. Ya sudah, saya terima.
Dapat kolak dari Bang Udin. Ini dapat dua kolaknya.
Eh, mau ke mana? Beli gula dulu buat bikin teh.
Mau ke mana? Mau beli gula. Ini buburnya. Ah. Jangan dibuang ya buburnya. Enggak. Nih. Enggak usah. Jangan.
Ditolak. Kalau ditolak, Laras nggak mau terima buburnya. Neng, kalau Cimot nggak mau mah.
Buat ongkos ojek aja. Makasih ya, Kak Cimot. Iya. Mbak Laras, ini kolaknya. Makasih ya, Bobby. Ya, sama-sama.
Kamu tahu nggak? Nggak tahu, Tis. Jak, kalau saya ngomong tuh jangan dipotong aja atuh. Iya, apaan?
Tadi si Cimot sama si Bobby beliin makan bukaan buat Neng Laras. Terus kenapa? Kalau
Cimot aja bisa beliin, si Pur jangan mau kalah tuh. Ngapa lu bawa-bawa si Pur?
Si Pur mesti beli makanan buat Neng Laras sama Neng Tika juga. Biar bisa deket sama Neng Tika.
Udah, terserah lu aja. Udah mau berangkat ya, Pak? Iya, Mah. Doain Papa ya. Iya, Papa my love. Nanti Mama doain biar buburnya.
Nanti Papa buka puasanya pakai apa? Nanti Papa buka puasa pakai bubur aja, Mah. Alhamdulillah. Kenapa, Mah?
Anu, kalau papa buka puasanya pakai bubur, kan kita bisa hemat.
Tadi gangnya nomor berapa dah? Gang 9. Dari tadi nanya mulu. Maaf, Mbak, saya lupa.
Toprak, toprak. Let. Tumben lo.
Siang. Iya, saya pengennya nggak sampai malam.
ya gue tahu
Banyak amat yang belanjaannya. Namanya juga lagi diskon, emang tukang ojek nggak ada diskonnya?
Kalau saya diskon, justru istri saya yang kagak belanja.
Wah, udah laku banyak kayaknya nih.
Rezeki calon pengantin.
Gue mau ke rumah Tini.
Tadi gua ke sana dia masih sibuk.
Sekarang gue mau ke sana lagi.
Ngasih cendol buat buka.
Salam aja dah.
Cendol manis Tini.
Mau ke mana, Jak?
Mau nyari pindang bandeng.
Biasanya sih di Rawabelong banyak.
Perhatian banget lo sama gua.
Baru aja saya bilangin.
aku mau nyari tuh
sampai jumpa lagi
Mbak.
sampai jumpa lagi
Bisa.
Apa?
Ditunggu.
Iya.
Saya dulu sebentar.
Kagak bisa, Mbak.
Udah. Loh, gerobaknya mana?
Dia lagi ke rumah Tini.
Oh, jadi absen dia.
Enggak, Bang, saya beli ketoprak aja.
Kok lama banget sih, Bang?
Tadi ada penumpang di jalan yang mau.
Ojek. Terus abang antar?
Ntar dulu dah, Abang mandi dulu.
Ih, mandinya ntar aja, Bang.
Ntar di jalan kalau sampai maghrib gerah.
Saya mau keluar rumah sama istri saya.
Suruh jemput di rumahnya.
Ya, Abang juga udah bilang kagak.
Maksud Tati, abang gak usah mau kalau disuruh ke rumahnya lagi.
Bang Ojak gak bisa ke sini. Ya udah.
Kan masih ada Kang Tisna sama Mas Pur yang lebay itu.
Yaudah kakak yang nelfon.
Kamu aja deh yang nelfon.
Gimana sih, Kak? Itu handphonenya kakak pegang.
Siapa dulu yang mau ditelepon?

Handphonenya dipegang masih aja bingung.

Baru juga kelar mandi.
Nanti keburu maghrib.
Sampai jumpa.